Di sana Kakak Samuel mereka dibina oleh Jadi saya ikut di sekolah Di sana Kakak Samuel mereka dibina oleh. Korban merupakan aktivis sosial yang banyak dikenal masyarakat karena kepeduliannya.
Terhadap masyarakat dan anak-anak di pelosok-pelosok Papua. Kami mengajak
Kepada seluruh masyarakat untuk tidak terprovokasi adanya isu-isu hoax yang
Dapat mengganggu keamanan di masyarakat. Mari kita bersama-sama menunggu hasil.
Penyelidikan yang akan memberikan klarifikasi yang jelas.